Videotron di atas pos polisi Sarinah serta alun-alun mall menampilkan permintaan maaf dari para pelanggar lalu lintas di kawasan Malang Kota.
Selain meminta maaf, para pelanggar knalpot tak standar serta sejumlah pelanggaran lain ini juga berjanji tidak akan mengulangi kesalahannya lagi.
Sanksi sosial bagi para pelanggar lalu lintas ini diinisiasi Satlantas Polresta Malang Kota.
Video diletakkan di tempat strategis agar dapat jelas terlihat para pengguna jalan yang melintas.
Tujuannya memberikan efek jerah bagi para pelanggar.
Satlantas berharap angka pelanggaran lalu lintas di Kota Malang bisa ditekan.
Dengan turunnya pelanggaran, maka angka kecelakaan lalu lintas juga diharapkan berkurang.
Untuk Satlantas yang biasanya melakukan penindakan dalam bentuk tilang.
Kita rubah metodenya, yaitu menggunakan Dikyasa dulu.
Kita himbau masyarakat dulu.
Namun tata cara penghimbauan adalah kita membuat video.
Kepada ibu yang memakai baju hijau, iya ibu yang barusan ngorejat, silakan untuk turun dari kendaraan Anda.
Kepada penumpang lainnya yang tidak menggunakan helm, silakan untuk turun.
Ibu yang memakai baju coklat, jangan tengok-tengok Ibu, silakan untuk turun dari kendaraan.
Anda. Selain itu.
Jika Satlantas Polresta Malang Kota punya Videotron,
Dinas Perhubungan Kota Tasikmalaya, Jawa Barat punya cara unik memberikan efek jera bagi para pelanggar lalu lintas.
Sebelumnya viral aksi petugas Area Traffic Control System atau ATCS Dinas Perhubungan Kota Tasikmalaya.
Menegur para pelanggar sepeda motor tanpa helm di perempatan Gunung Sabelah melalui pengeras suara pertengahan Februari lalu.
Mereka terlihat kaget karena tidak menyangka ulahnya terekam kamera pengawas.
Petugas kemudian meminta mereka turun dari sepeda motor dan melanjutkan perjalanan dengan berjalan kaki.
Ulah para pelanggar ini menjadi perhatian warganet usai videonya digabungkan dengan penggalan lagu yang sedang hits di Indonesia.
Menaati lalu lintas seharusnya wajib dilakukan pengendara di jalan raya.
Mengutip website Kepolisian Republik Indonesia tentang ketentuan dan denda.
Pelanggaran lalu lintas berdasarkan Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 tentang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan.
Yang disahkan DPR pada 22 Juni 2009, sejumlah pelanggaran lalu lintas akan mendapatkan sanksi tilang berkisar antara Rp250.000 hingga Rp1 juta.
Sayang, meski terancam denda, sejumlah warga kerap masih melanggar lalu lintas hingga membahayakan diri dan orang lain di jalan raya.
Tim Liputan CNN.